Setelah pembajakan pesawat Egypt Air berakhir, pihak pemerintah Mesir merilis sebuah video bandara.
Video tersebut menggambarkan bagaimana situasi saat pelaku berhasil melewati pos pemeriksaan keamanan di bandara.
Dalam video yang diposting akun media sosial milik Kementerian Dalam Negeri Mesir,
Nampak seorang pria mengenakan jaket hitam berhasil menembus pos pemeriksaan keamanan bandara.
Pria tersebut sempat diperiksa oleh petugas, ia bahkan meletakkan tasnya dalam security scanner.
Namun, setelah tas tersebut melewati security scanner, petugas tidak menggeledah isi tasnya.
Sehingga pelaku langsung mengambil tasnya dan masuk ke dalam bandara.